Sabtu pagi penuh haru di pemakaman umum Desa Cimari, Cikoneng, Ciamis, Jawa Barat.
Jenazah Kansa Hironisa, 13 tahun, dimakamkan oleh keluarga dan warga sekitar.
Kansa, siswi kelas 7 MTS Harapan Baru Cijantung, menjadi salah satu korban tewas.
Akibat tenggelam saat mengikuti kegiatan pramuka susur Sungai Cileueur Jumat sore.
Keluarga korban menerima dengan ikhlas kepergian Kansa.
Ayah mengenang almarhum putrinya sebagai sosok anak yang baik dan penyayang. Dari itu grup WA. Grup WA dari banyak yang itu pas pertama lihat nama pas Kansa itu. Terus dicek dibuka ada gak
Sementara sejumlah siswa peserta susur sungai yang selamat mulai dijemput keluarganya.
Pihak pesantren mengizinkan para santri pulang ke rumah.
Untuk memulihkan kondisi psikologis bersama orang tua masing-masing.
Tapi alhamdulillah anak selamat ya. Takut gelisah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mau ya karena ada berita gitu mau jemput anak saya biar sementara di rumah untuk istirahat, saya biar menghilangkan trauma lah sehari dua hari dah.
Tragedi susur sungai Cileueur merenggut nyawa 11 siswa karena tenggelam.
Korban tewas terdiri dari 8 perempuan dan 3 laki-laki.
Di RSUD Ciamis, seluruh korban meninggal dunia dibawa ke rumah duka.
Korban berasal dari sejumlah kota mulai Jakarta, Depok, Cilacap, Majalengka, Kuningan, dan Ciamis.
Diketahui kegiatan pramuka berjalan kaki menyusuri sungai ini diikuti 150 orang.
Terdiri dari siswa dan guru madrasah.
Atas musibah yang terjadi, pihak perwakilan pesantren Cijantung menyatakan.
Tidak pernah mengeluarkan izin kegiatan ini.
Memang harusnya kan ada izin dari.
Kalau sekolah.
MTS.
Itu harus ada izin dulu.
Sampai saat ini belum diketahui izinnya ya.
Kita tidak tahu kegiatannya.
Karena memang izinnya dikabulkan.
Memang kalau.
Fokusnya kita nyari dulu inilah.
Oh, korban ya.
Bupati Ciamis Herdiat Sunaria menduga.
Para korban tenggelam akibat terseret pusaran air.
Saat berjalan menyusuri area sungai yang menikung dan dalam.
Aliran sungai.
Jadi di depannya mentok, ada putaran air di dalam gitu.
Dan 11 jenazah yang ditemukan.
Dalam satu titik di sana gitu.
Berdasarkan data kantor Kementerian Agama Kabupaten Ciamis,
Hingga Sabtu siang, total korban tenggelam.
Dalam kegiatan susur Sungai Cileueur berjumlah 13 orang.
11 di antaranya meninggal dunia dan dua lainnya kritis.